Selalu gagal dalam percintaan. Selalu aja ada hambatan. Apakah ini berarti Asma bukan jodoh Kevin, Oma?
Masalah jodoh itu kan hanya Allah yang tahu.
Kalau Allah Maha Tahu.
Kenapa Kevin malah dipisahkan sama Asma?
Di saat kita berdua merasa bahagia.
Allah menciptakan semua yang terbaik untuk kita semuanya.
Bukan cuma buat kamu atau
Mungkin Kevin bukanlah yang terbaik untuk Asma.
Apalagi sekarang Kevin hanyalah pria yang lumpuh, Oma.
Kamu harus ingat ya, Kevin.
Allah menciptakan semua yang terbaik.
Jadi semua yang terbaik itu datang dari Allah.
Tapi kalau yang terburuk pasti dari diri kita sendiri.
Kamu kok belum tidur?
Ingat sama Kevin ya?
Yang namanya kenyataan.
Dan harapan kita.
Belum mendapat ridho dari Allah.
Aku gak bisa berbuat banyak untuk kamu.
Untuk membujuk Abah.
Tinggal di rumahnya Kevin.
Ih, si kutu mah meni gitu ngomongnya.
Gak nyadar ya aku tuh teh.
Udah banyak pisan bantuin Asma.
Tah, lihat si Abah.
Siapa coba yang ngurusin kalau bukan kutu?
Iya, sok atuh mana tangannya?
Mulai malam ini.
Akan jadi kakak adik.
Pokoknya mulai hari ini.
Gak ada lagi yang namanya teman-teman.
Ih, bakal seru ini.
Mami senang banget kelihatannya hari ini.
Karena mulai hari ini papi bisa bekerja dengan tenang.
Pembawa malapetaka itu.
Tidak akan mengganggu kita lagi.
Ya udah kalau gitu.
Asma kok nggak kelihatan?
Oma, Kevin mau istirahat dulu.
Mas Kevin, biar ada bantunya.
Gak usah, aku bisa sendiri.
Papi berangkat kerja dulu.
Kamu harus terus mendekatkan diri kepada Kevin.
Supaya dia bisa lupa sama Asma.
Ya, tapi ibu kan lihat sendiri.
Sikap Mas Kevin ke Alda.
Jangan putus asa dong.
Ayo masuk kamar dia.
Kasih dia perhatian yang lebih.
Mas Kevin, Alda teh juga ikut sedih.
Nggak usah pura-pura baik.
Aku juga tahu kok.
Kamu yang ngebuat Abah membawa pergi Asma.
Alda teh kan juga senang kalau Asma ada di sini.
Alda teh kan juga nggak bisa ngelawan ibunya Mas Kevin.
Ya Mas Kevin kan juga tahu ibunya Mas Kevin teh kayak apa.
Asma kan udah nggak ada.
Ngapain kamu masih di sini?
Ya, Mas Kevin, Alda teh kan masih di sini mau ngerawat Mas Kevin.
Sama ibunya Mas Kevin juga diizinin kok.
Ya enggak atuh, Mas.
Ya sebenarnya Alia teh sayang banget sama

Terus sayangnya Alda teh ke Mas Kevin tuh lebih besar.

Tapi ya memang ada.
Ada.
Teh nggak tahu cara nunjukinnya sama Mas Kevin.
Punten, Bu.
Alda teh bener-bener nggak tahu Mas Kevin teh sebenarnya suka apa.
Ya soalnya.
Alda jadi bingung harus cara apa supaya Mas Kevin tuh senang.
Kalau dulu Kevin paling suka diajak jalan-jalan.
Tapi kalau Alda yang ngajak sih, Mas Kevin teh pasti nolak, Bu.
Ibu maunya bantuin Alda.
Akhirnya Alda teh bisa menguasai keadaan.
Alda harus terus cari muka sama mereka.
Dan Alda harus bisa mendapatkan kekayaan Mas Kevin.
Kutu, ajarin Asma naik bajai dong, Kutu.
Buat apa, Asma?
Ari perempuan mah harusnya belajar masak, menjahit.
Bukan belajar naik bajai.
Bilang aja tuh nggak mau ngajarin Asma.
Eh, dimintain ajarin aja nggak mau.
Ya sudahlah, kebukti nggak mau ngajar.
Udah, ya udah, ya udah, Asma, ya udah.
Naik atuh. Nanti Restu ajarin di jalan.

Satunya kumaha?
Kan dia bilang ke atas.
Kumaha ieu? Aku tuh.
hei aku mau pakai

Gimana pun juga Kevin udah gak seperti dulu lagi, Mi.
Kevin sekarang udah lumpuh.
Mas, ya mungkin perempuan lain teh gak bakal menerima keadaan Mas seperti ini.
Tapi ya kalau Alda sih pasti akan menerima Mas Kevin apa adanya.
Ya udah, kalian menikmatilah jalan-jalan kalian.
Dasar perempuan kampung. Kamu mimpi mau menikah sama Kevin.
Saya itu hanya memanfaatkan kamu, tahu nggak sih?
Supaya Kevin bisa melupakan Asma.
Begitu itu sudah terjadi, saya akan menikahkan Kevin dengan wanita yang terhormat dan sederajat.

Lihat.

Udah.
Hahaha.
Wah.
Kita.
Bisa.
Ambil, ambil.
tidak tidak tidak
tidak tidak tidak
Lewat.
tidak tidak tidak
Mana?
tidak tidak tidak
tidak tidak tidak
tidak tidak tidak
tidak tidak tidak
Ada.
Aduh, aduh, aduh.
Aduh.
tidak tidak tidak
Pak.
Lehernya.
Aduh, kutu.
tidak tidak tidak
tidak tidak tidak
Banget ini basah.
Aku tuh.
Makasih.
tidak tidak tidak
Benar.
Aduh.
Kumaha ya?
Aku bisa.
Buka.
Udah bilang sama kamu.
Injek remnya.
Injak-injak.
Kumaha?
Aku tuh mah.
Ajarin kan.
Benar. Aduh.
Ini.
tidak tidak tidak
ngajarin kan ah benar
Mau. Ih.
Itu mah.
Tok, beri tok, tok.
Sok aja turun kalau bisa.
Mall teh masih jauh ya?
Itu udah deket, Non.
Sebaiknya kita kembali aja.
Kan maunya teh udah deket.
Maksudnya pulang ke rumah, Den?
Ya, Mas Kevin teh gimana sih?
Mas Kevin teh kan juga butuh refreshing, butuh keluar dari rumah.
Demi kebaikan Mas Kevin, ya.
Aku bisa pulang naik taksi kok.
Terus bagaimana nih, Den?
Eh, kamu teh nggak dengar Mas Kevin, hah?